Pertamina Region 3 yang membawahi wilayah Jakarta, Jawa Barat, dan Banten.
Mempersiapkan kendaraan roda 2 untuk mengurai antrean di pintu masuk SPBU dan rest area di jalan tol.
Sebanyak 23 unit layanan BBM motor dan 4 titik mobil dispenser disiapkan di jalur tol Jakarta Cikampek.
Cikampek Palimanan dan Tol Cipularang selama libur Natal dan Tahun Baru.
General Manager Pertamina Region 3 Herman M. Zaini memprediksi.
Mengantisipasi antrean mobil yang akan mengisi BBM di SPBU rest area.
Akan diberlakukan sistem mengirim BBM dalam kemasan kaleng 10 liter menggunakan motor.
Sedikitnya 23 unit layanan.
Bermotor disiagakan di 11 titik ruas tol Cipali, Cipularang, dan Cikampek.
Ada juga kita siapkan motor apabila mungkin kayak tahun kemarin ada pada waktu macetan dia sampai habis karena pasang AC dia nggak jalan, itu kita juga udah siap. Jadi itu pelajaran tahun kemarin yang kita akan siapkan lebih baik lagi di momen Satgas.